Ke informasi selanjutnya, berbeda dengan pertukaran pelajar yang biasanya dilakukan antar negara.
Sabang Merauke merupakan sebuah program pertukaran pelajar antar daerah di Indonesia.
Program ini dibuat dengan semangat toleransi dan penanaman nilai kebenekaan.
Berdoa sebelum makan menjadi kebiasaan yang dilakukan Norce.
Termasuk saat berada di tengah keluarga asuhnya di Jakarta.
Norsyah adalah salah satu partisipan pertukaran pelajar yang diadakan komunitas Sabang Merauke.
Gadis berumur 14 tahun ini berasal dari Maluku Tenggara Barat.
Melalui Sabang Merauke, Norce belajar berinteraksi dengan anak-anak dari berbagai pelosok negeri.
Selain itu, ia tinggal dengan keluarga asuh yang berbeda etnis, budaya, dan kepercayaan.
Kalau aku bisa membagi pengalaman berharga dari program ini.
Harus menjadi duta perdamaian.
Dan mengajarkan bahwa keberagaman itu menurut aku tidak yang sama yang dipikirkan orang lain.
Jadi keberagaman itu sama.
Keluarga asuh Norce pun dapat memetik nilai keberagaman dan toleransi dengan kehadiran Norce.
Mereka percaya berbagai perbedaan yang ada tidak menimbulkan friksi.
Harus dibungkus dengan rasa hormat.
Rasa hormat yang sehingga kita menjadi dekat dan tidak takut dan tidak alergi.
Itu yang saya lihat ada di dia.
Nilai dasar yang diyakini Sabang Merauke adalah toleransi tidak bisa hanya diajarkan.
Harus dialami dan dirasakan.
Jadi anak-anak dari seluruh Indonesia.
Sengaja kita taruh dengan keluarga yang beda-beda.
Sengaja kita buat programnya anak-anaknya bervariasi mungkin.
Sehingga mereka bisa berinteraksi dengan teman-teman yang beda etnis.
Nggak gampang ngejudge orang kalau istilahnya Kiki, salah satu adik Sabang Merauke yang ada.
Untuk bangsa Indonesia.
Tidak bisa dimungkiri saat ini keberagaman kita sedang diuji.
Namun, keluarga besar Sabang Merauke percaya.
Toleransi dan keberagaman patut diajarkan sejak dini.
Norce pun berharap selepas kegiatan ini akan tumbuh rasa saling menghormati.
Terlepas dari adanya perbedaan latar belakang agama.
Dan berbagai sekat lainnya.
Hemas Psikolitikta, Jakarta.